Agus Harimurti Yudhoyono menegaskan bahwa upaya Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko
Untuk mengambil alih Partai Demokrat dari tangannya adalah langkah tak terpuji yang patut dipertanyakan.
Pihak AHY telah memenangkan kasus gugatan ini sebanyak 16 kali.
AHY menyebut langkah Muldoko mengajukan PK adalah bukti nyata adanya rencana pihak tertentu.
Yang ingin menggagalkan Anies Baswedan untuk maju sebagai calon presiden sekaligus membubarkan koalisi perubahan.
KSP Moeldoko mengajukan PK pada tanggal 3 Maret 2000.
Tepat satu hari setelah Partai Demokrat secara resmi mengusung Saudara Anies Baswedan sebagai bakal calon presiden.
Forum Commanders Call berpendapat.
PK ini bukan tidak mungkin erat kaitannya dengan kepentingan politik.
Tujuannya jelas, menggagalkan pencapresan Saudara Anies Baswedan.
AHY mengutus mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Hamdan Zulfa sebagai kuasa hukum Demokrat.
Untuk mengajukan kontra memori atas jawaban peninjauan kembali Moeldoko ke PT UN DKI Jakarta.
Hamdan Zulfa menilai.
Empat dalil novum atau bukti baru yang disampaikan oleh Moeldoko dalam berkas PK adalah dalil lama.
Dan sudah pernah diajukan dalam gugatan Moeldoko sebelumnya.
Praktis tidak ada sesuatu yang baru dalam berkas PK ini.
Keempat novum itu.
Sudah pernah diajukan dalam sidang di PT UN.
Dua novum yang secara nyata.
Dengan nomor bukti yang sudah diajukan dan diajukan kembali yang dianggap sebagai novum.
itu jelas bukan novum
Moeldoko yang ditemui di Gedung Krida Bakti, Jakarta Pusat.
Usai konferensi pers dengan Wakil Ketua KPK Senin siang.
Enggan mengomentari pernyataan AHY dan upaya peninjauan hukum yang disebut dilakukan olehnya.
Dan Johnny Allen Marbun.
Aku ora ngerti.
Aku ora ngerti.
Pak, tapi kan katanya yang keempat novum itu sebenarnya udah ada, Pak, dari dulu, bukan baru, Pak.
Ora ngerti aku urusannya.
Pak AHY di Demokrat mengatakan.
Bakal melawan Bapak, Pak, dalam hal.
Ini Pak, bagaimana Pak? Terserah.
Menambahkan, dalam pembicaraan di dalam tim kecil Anies Baswedan sejak tahun lalu.
Sudah menyampaikan kemungkinan adanya sekelompok penguasa yang akan menghambat laju koalisi perubahan dan Anies Baswedan.
Menurut AHY, kini dugaan tersebut terbukti. Sehat ya?
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.